Mario Dandy Satrio, pelaku penganiayaan terhadap anak di bawah umur yang viral di media sosial,
Telah ditetapkan sebagai tersangka dan langsung ditahan tim Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Mario diduga menganiaya korban berinisial D hingga tidak sadarkan diri pada 20 Februari.
Inilah video penganiayaan korban Ken Admiral 19 tahun oleh Aditya Hasibuan 19 tahun.
Yang merupakan anak Kepala Biro Operasi Direktorat Narkoba Polda Sumut pada 22 Desember 2022 lalu.
Dalam video, anggota Pamen Poldasu yang mengenakan sarung tidak berupaya menghentikan penganiayaan.
Justru memerintahkan anaknya melanjutkan penganiayaan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Hari-hari ini di berbagai lini media kita disuguhkan dengan beragam berita terkait kekerasan yang semakin merajalela.
Yang tentu saja sangat memprihatinkan.
Kekerasan terhadap mereka yang memiliki kuasa, kekerasan terhadap perempuan dan anak, dan masih banyak lagi.
Aksi-aksi yang bermula dari ketersinggungan atau mudahnya orang berlaku kasar membuat kita harus berkaca diri dan tentu saja menjaga diri.
Nah, dalam Islam pun jelas sebenarnya perbuatan saling menzolimi ini tidak memberikan manfaat sama sekali.
Bagaimana lantas kita sebagai kaum muslimin harus bersikap di tengah dunia yang semakin menggila ini?
Nah pemirsa, untuk membahas tema terkait kekerasan yang merajalela ini sudah hadir bersama
Saya di studio ada Ustadz kesayangan kita semua, Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini temanya menarik sekali untuk kita bahas dan kita harus betul-betul memberi perhatian ya terkait kekerasan yang semakin apa ya bisa dibilang merajalela di sekitar kita ya Ahilman ya.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Anda juga berkesempatan untuk bisa menyampaikan pertanyaan langsung kepada Ustadz melalui sambungan Zoom yang nanti.
Secara teknis akan ditentukan oleh tim Gapai Kemuliaan. Kita lanjut Ahilman.
Ahilman, saya sejujurnya, saya rasa juga banyak orang yang kemudian merasa semakin hari semakin ngeri.
Karena kayaknya apa ya, begitu mudah orang gampang marah, begitu mudah kemudian orang tersinggung dan kemudian melakukan aksi-aksi yang kasar, aksi-aksi yang apa ya, tidak diperkenankan gitu.
Yang semakin jauh sebenarnya akhlaknya dari Islam. Bagaimana sejatinya kita harus menyikapi kondisi yang seperti ini? Silahkan.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mbak Mila dan seluruh pemirsa, kita merasa bersedih ya.
Dan juga miris dengan apa yang tadi kita sama-sama saksikan.
Tentang kekerasan yang kemudian muncul di lini media kita gitu.
Dan disayangkannya juga.
Beredar viral gitu ya. Ini.
Ini yang semakin menambah bahwa informasi tersebut menjadi panjang gitu urusannya.
Dan pada akhirnya kita juga bisa sama-sama saksikan gitu.
Padahal ini adalah sesuatu yang sangat buruk gitu ya.
Islam itu agama yang hadir untuk memberikan kedamaian dan kesejukan.
Itu kan aslama yuslimu.
Artinya sejuk menyejukkan.
Maka dalam ajaran Islam tidak dibenarkan sama sekali.
Apalagi sampai menzolimi orang lain.
Dalam hadis kursi Allah menyampaikan bahwa aku mengharamkan setiap kezaliman kepada diriku.
Termasuk aku pun juga mengharamkan kezoliman di antara
dan aku juga mengharamkan kezoliman di antara kamu
Orang yang berbuat zalim, ya.
Kepada sesama hambanya Allah.
Artinya dia sedang melakukan sesuatu yang buruk dalam hidupnya.
Kita berbuat dolim kepada sesama kita kaum muslimin.
Kita itu sesama kaum muslimin adalah saudara.
Maka aku mengharamkan di antara kamu untuk saling menzolimi.
Ini peringatan yang sangat besar untuk kita, Mbak Mila.
Agar kemudian menghadirkan kasih sayang kepada siapa pun.
Maka jangan kaget ya.
Kenapa Asmaul Husna?
Nama yang pertama dan yang kedua itu apa?
Ar-Rahim.
Maha Pengasih, Maha Penyayang.
Itu dinisbatkan artinya bahwa Allah tuh ingin bahwa setiap manusia yang diciptakan olehnya memiliki percikan-percikan rahman dan rahimnya Allah dalam hidup gitu.
Jadi dia mengasihi sesamanya.
Dia mencintai sesamanya.
Dia mengasihi sesamanya.
Maka mohon maaf, justru yang membuat manusia ini menjadi mulia.
Karena manusia punya hati.
Dan hati ini yang akan menjadi apa ya, kontrol gitu ya, untuk bisa apa yang dia perbuat dalam hidupnya.
Berarti kalau kita melihat kekerasan, melihat kezaliman terjadi, ini pertanda kerasnya hati.
Ini pertanda bahwa sentuhan kolbu itu, sentuhan hati itu harus terus kita hadirkan, Mbak Mila.
Karena ternyata banyak orang yang suka memusingkan keras kepala.
keras hati gitu loh
Keras hati itu jauh lebih parah daripada keras kepala.
Karena kalau hati sudah keras, maka akan muncul kepada kerasnya kepala.
Kalau kerasnya kepala akan muncul kepada ucapan yang terucap.
Kalau sudah begitu, maka akan melakukan perbuatan yang tidak baik dalam hidupnya.
Maka ini PR kita bersama untuk sama sama melembutkan hati.
Agar kemudian hati ini diisi dengan kasih sayang.
Sehingga kita dijauhkan dari perbuatan zolim atau menzolimi orang lain.
Nah, itu tadi, Ahilman.
Jadi kan sebenarnya kuncinya betul ya.
Semua dari hati.
Kalau hati keras itu semuanya efeknya ke semuanya. Iya.
Jadi ujung-ujungnya malah kita memberikan keburukan ya.
Tidak hanya untuk diri sendiri tapi ke orang lain.
Nah, cara menjaga hati supaya ya itu tadi tetap lembut.
Ya, tentu di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan formulanya.
Ingatlah, hanya dengan berzikir kepada Allah hatimu akan tenang.
Berarti cara terbaik agar kita bisa mendapatkan ketenangan hati, kelembutan hati.
Back to Allah, kembali ke Allah.
Perbaiki hubungan kita dengan Allah.
Karena begini Mbak Mila.
Manusia itu ketika berbuat buruk memang ada porsinya ya.
Maksudnya Allah tuh menciptakan kita dengan dua potensi gitu.
Satu, ada potensi kebaikan, dua, ada potensi keburukan ya.
Kita tuh memang dikasih dua potensi gitu.
Kadang berbuat baik, kadang berbuat buruk.
Nah, yang jadi pertanyaan adalah.
Kalau kita sudah berbuat buruk, gimana caranya agar kita bisa merubah pada kebaikan?
Dan kalau kita sudah berbuat baik, gimana caranya istiqomah dalam kebaikan itu?
Tapi bukan berarti kita tuh, aku tuh pengen baik terus gitu.
Bagus, tapi.
Kesempatan melenceng itu pasti ada.
Nah, hati ini disentuh dengan iman, dengan ilmu, dengan kebaikan-kebaikan.
Yang nanti pada akhirnya akan mengantarkan kebaikan.
Maka nanti Mbak Mila, kalau kita bicara tingkatan keburukan manusia itu ada lima lah secara sederhana.
Satu, ada yang namanya aib.
Dua, ada yang namanya maksiat.
Tiga, ada yang namanya dosa.
Empat, ada yang namanya durhaka.
Lima namanya zolim.
Itu tingkatan. Jadi yang paling akhir itu zolim ya.
Bahkan nauzubillah keluarnya kafir nanti ujungnya.
Aib, semua kita punya aib.
Punya noda, punya kesalahan.
Maka kalau kita punya aib dan orang punya aib, maka perintahnya tutupi Aib. Aib orang lain.
Allahumma stur aurati, ya Allah, tutupi aib-aibku.
Naik lagi, maksiat.
Bikin salah sama orang.
Gak kerasa padahal salah.
Iri dengki sama orang.
Kudu dibersihin.
Nah, jadi kalau udah maksiat gimana? Tinggalkan.
Ada yang ketiga.
Dan seterusnya kita bahas di segmen berikutnya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Ketika Kekerasan Merajalela.
Ahilman, kita lanjutkan tadi yang 5 poin. Yang pertama tadi aib, yang kedua adalah maksiat, yang ketiga adalah dosa.
Kalau kita punya aib, tutupi.
Perintah tentang menutupi aib ini sangat tegas.
Jangankan aib orang lain.
Aib diri sendiri pun kita harus tutupi.
Di antara orang yang bodoh dan orang yang rugi adalah.
Orang yang saat malam Allah tutupi aibnya, tapi di siang hari malah dia buka aibnya.
Kita ini kan kadang-kadang suka terjerumus pada hal-hal yang.
Ah, ini kan kecil, ah.
Ini biasanya orang itu akan berbuat dosa yang besar karena dimulai dari.
Ketika kita menyepelekan yang kecil, maka kita akan terbiasa dengan yang kecil itu.
Dan nanti kita juga akan jadi biasa aja dengan yang besar.
Nanti ada yang ketiga dosa.
Kalau dosa itu ya kesalahan kita sama Allah gitu.
Misal kita diperintahkan sholat tapi kita nggak sholat.
Kita diperintahkan puasa tapi gak puasa.
Seorang perempuan diperintahkan untuk menutup aurat tapi tidak menutup aurat gitu.
Nah, itu dosa.
Jadi kalau punya dosa, taubat.
Ada yang keempat, durhaka.
Sikap kita kepada orang yang memberikan banyak kebaikan untuk kita.
Anak sama orang tua itu durhaka.
Karena seharusnya orang tua itu ditempatkan pada posisi yang terbaik kan.
Bahkan di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyandingkan antara perintah ibadah kepada Allah dengan berbuat baik sama orang tua.
Makanya kalau durhaka gimana? Perbaiki.
Nah, itu boleh jadi kan seharusnya dihormati tapi kemudian malah tidak.
Nah, ada tingkatan yang kelima, zolim.
Kalau zolim itu sama Allah dosa, sama manusia dia punya salah.
Makanya saya sering bilang begini, ini contoh sederhana kata guru saya.
Kira-kira yang paling banyak dosa di rumah tangga misalnya, suami ke istri apa istri ke suami?
Duh, ini pertanyaan yang menjebak sebenarnya.
Jadi yang paling banyak dosa itu bukan suami ke istri, tapi istri ke suami.
Iya, karena segala sesuatu yang istri lakukan berupa kesalahan kepada suami, itu dosa kepada Allah.
Jadi kalau Mbak Mila nggak taat sama suami, itu dosa sama Allah.
Tapi kalau suami ke istri ketika bikin salah namanya apa? Zolim.
Sering kita mendengar.
Gimana? Durhaka ke suami gitu.
Nah, zolim itu kan dia sama Allahnya dosa karena dia juga tidak membimbing istrinya dalam kebaikan dan dia pun juga menyakiti perasaan istri.
Jadi ada lima tingkatan tuh.
Aib, maksiat, dosa, durhaka, zolim.
Nah, menganiaya orang, menyiksa orang, sampai kemudian nauzubillah.
Ini perkaranya apa? Zolim.
Maka nanti kan dalam dosa tuh kita sering dengar tuh ada apa? Ada perbuatan keji, ada perbuatan munkar ya, fahsya dan munkar.
Itu beda ya.
Itu beda. Kalau fahsya itu segala perbuatan buruk yang hanya berdampak pada diri kita sendiri.
Tapi kalau munkar, perbuatan buruk yang bukan hanya diri kita, tapi orang lain.
Lain pun juga akan terkena perbuatan tersebut.
Kayak membunuh, itu munkar.
Menganiaya orang itu munkar.
Kenapa? Bukan hanya kita yang rugi.
Tapi orang yang kita zolimi juga rugi.
Maka hati-hati dengan sedikit pun kezoliman yang kamu lakukan.
Maka nanti orang yang selalu berbuat zolim di dunia, maka dia akan mendapatkan kegelapan di hari kiamat.
Terus gimana tuh?
Nah, selama hidup.
Belajarlah untuk memperbaiki hidup kita.
Kan kalau aib tutupi.
Kalau maksiat tinggalkan.
Kalau dosa taubati.
Kalau durhaka, perbaiki.
Nah, kalau zolim, tiga tuh.
Taubati, tinggalkan, perbaiki.
Nah, kadang-kadang tuh mungkin orang, saya nggak tahu ya, mungkin orang juga belum paham atas konsekuensi itu.
Jadi begitu mudah orang melakukan menzalimi orang lain, berbuat buruk kepada orang lain.
Satunya itu juga ya, ilmunya mungkin juga belum ada.
Konsekuensinya juga nggak tahu bahwa ada konsekuensi tidak hanya di dunia loh kalau main-main.
Di akhirat loh.
Bahkan izin ya, kalau ada dosa yang langsung disegerakan di dunia siksaannya itu ada dua kan.
Satu, dosanya seorang anak yang durhaka kepada orang tua.
Yang kedua, dosanya seseorang yang menzolimi saudaranya sampai memutuskan silaturahmi dengan saudaranya.
Jadi gimana tuh Ustadz?
Tiga tuh kalau zolim tuh.
Taubati, tinggalkan, perbaiki.
Jadi taubat sama Allah, nyesel kalau kita sudah pernah berbuat dosa.
Setelah itu tinggalkan. Jangan zolim lagi.
Setelah itu perbaiki hubunganmu dengan sesamamu.
Maka izin ya, siapa pun yang pernah menzolimi orang lain, ayo mulai hari ini taubat sungguh-sungguh sama Allah.
Setelah itu tinggalkan. Jangan zolim lagi.
Cukup satu dua orang yang kita zolimi gitu kalau bahasa kita.
Kan udah terlanjur kan, cukup selesai.
Setelah itu perbaiki hubungan kita dengan siapa pun.
Maka jangan pernah putus asa dengan ampunan Allah.
Khawatirnya begini Mbak Mila, Ustaz, aku tuh zolim banget sama manusia.
Sebanyak apa pun dosamu, jangan pernah putus asa dengan rahmat Allah.
Semua dosa akan diampuni oleh Allah kecuali syirik.
Wahai hambaku yang pernah melampaui batas terhadap dirimu sendiri.
Lihat ya, maha rahman rahimnya Allah ya.
Allah nggak manggil, hei pembunuh.
Allah gak manggil, hei penipu.
Allah gak manggil, hei apa tadi tuh orang yang buruk sama orang.
Enggak. Tapi panggilan Allah apa?
Wahai hambaku yang pernah melampaui batas.
Itu kalimatnya kalau kita bedah tuh ya. Itu kan.
Itu kan kayak kita diusapin tuh.
Kan orang tuh kalau udah tenggelam dalam dosa suka putus asa kan.
Aku mah udahlah, gak punya amalan.
Menjudge diri sendiri itu jauh lebih keras.
Keras, ah udah aku mah udah gak punya amal lagi.
Udah aku mah.
Apalagi izin ya, kalau ada seseorang yang mungkin ditampakkan di dunia kesalahannya.
Itu kan prosesnya luar biasa.
Tapi Allah tuh maha baik gitu.
Wahai hambaku yang pernah melampaui batas gitu.
Ini kalimat pelukan gitu ke kita.
Aku tahu kemarin engkau melampaui batas.
Aku tahu kemarin tuh engkau tuh salah.
Apa perintah Allah?
La taqnatu min rahmatillah.
Jangan putus asa dengan rahmat Allah.
Jangan putus asa dengan rahmat Allah.
Ada dua hal yang gak akan pernah habis dalam hidup.
Satu, rahmatnya Allah kepada seorang hamba.
Yang kedua, penilaian manusia kepada manusia lain.
Kita nih kalau udah bikin salah, sering kali termakan dengan ucapan manusia kan.
Kamu salah, kamu pendosa, kamu.
Itu gak akan ada habisnya. Selalu akan ada aja orang yang bicara seperti itu.
Tapi Allah tidak.
Hambaku, aku tahu kamu salah. Udah, udah.
Jangan pernah putus asa dengan ampunan Allah.
Sampai kata Allah.
Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an.
Sesungguhnya Allah akan mengampuni dosamu seluruhnya.
Innahu huwal ghafurur rahim.
Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang.
Berarti, lihat, lihat.
Kalau ada orang yang berbuat salah, benci kesalahannya, tapi jangan benci orangnya.
Kalau ada orang yang berbuat maksiat, benci maksiatnya, tapi jangan benci orangnya.
Kalau di hati kita ada kebencian kepada orang, maka kita tidak akan pernah mendoakan kebaikan bagi orang tersebut.
Padahal yang bisa merubah orang itu siapa? Allah.
Maka kadang-kadang Mbak Mila.
Kita tuh harus terpleset dalam kesalahan gitu ya.
Kadang kita harus tenggelam dulu, harus ngerasain salah dulu.
Baru kemudian kita ngerasa, aku tuh kemarin salah ya. Oke deh, aku perbaiki gitu.
Makanya untuk siapa pun hari ini yang pernah berbuat dosa.
Pernah tenggelam dalam salah.
Ke orang gitu ya. Ke orang.
Jangan putus asa ya. Ayo.
Kalau pernah zolim, taubati, tinggalkan, perbaiki.
Insya Allah Allah.
Allah itu lebih luas gitu. Selalu ada harapan.
Selalu ada harapan. Karena ya itu tadi, Allah selalu memberikan rahmat.
Ahilman, iya. Mereka yang kemudian pernah melakukan kesalahan kepada orang lain.
Jangan putus harapan.
Tapi bagaimana dengan kita yang kemudian didolimi oleh orang lain?
Tahan dulu ya, Hilman ya.
di segmen berikutnya mbak mirsa jalan kemana mana gapai kemuliaan akan kembali setelah jadayang satu ini
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Ketika Kekerasan Merajalela.
Kita lanjutkan bahasannya, Ahilman.
Tadi kita sudah bahas di segmen sebelumnya bahwa bagaimana kalau kita misalnya sudah terlanjur misalnya berbuat kesalahan dengan orang lain.
Bagaimana kondisinya jika sebaliknya?
Kalau kita dizolimi orang lain, boleh nggak kita kayak apa ya, mendoakan keburukan terhadap orang yang menzolimi kita?
Karena saking ya Allah ini orang kok jahat banget sama aku.
Aku harus gimana biar dia sadar, ya udah didoain yang buruk-buruk misalnya, nauzubillah ya.
Tapi bagaimana Ahilman? Baiknya.
Kalau kita disakiti sama orang lain, setidaknya ada tiga sikap kan yang bisa dihadirkan.
Cuma pertanyaannya, bisa nggak kita ngukurnya?
Itu sangat subjektif dong, nggak bisa.
Karena biasanya kalau kita udah disakiti, balasnya pasti lebih menyakitkan.
Biasanya kan orang bilang begitu ya.
Makanya kalau engkau bisa membalas dengan yang setimpal, balas.
Tapi biasanya manusia nggak akan bisa begitu.
Manusia akan membalas dengan sesuatu yang lebih menyakitkan.
Dan jadi balik dosanya.
Maka perintah pertama ya kalau kau bisa membalas, balas.
Tapi dengan balasan yang sama.
Tapi nggak mungkin rasanya.
Yang kedua, maafkan.
Tapi ada yang ketiga. Balaslah keburukannya dengan kebaikannya.
Itu sudah level keimanannya udah luar biasa ya.
Jadi kalau mau balas silahkan.
Tapi balas dengan yang setimpal.
Karena kalau engkau menyakitinya lebih, engkau yang bikin dosanya sama dia. Berarti artinya engkau justru memberikan Dosanya.
Yang kedua, maafkan.
Tahu itu manusia.
Manusia memang tempatnya salah.
Setelah itu selesai.
Atau yang ketiga, saat dia menyakitimu, engkau malah berbuat baik sama dirinya.
Yang terbaik yang mana?
Dan Rasul tuh kayaknya mencontohkan kita tuh selalu di poin yang ketiga itu ya levelnya.
Enak ya bilang memaafkan.
Iya, kayaknya gampang. Tapi nggak semudah.
Tapi gak semudah itu.
Maka pahalanya surga kan.
Ini sering Ahilman ucapkan berkali-kali tuh.
Satu kali Nabi menyampaikan, maukah Allah bangunkan untukmu istana di surga?
Mau ya Rasulullah.
Maafkan orang yang menyakitimu.
Memberilah kepada orang yang tidak baik kepada dirimu.
Dan yang ketiga.
Waliyasil man qata'aka.
Sambungkanlah silaturahmi dengan orang yang pernah memutuskan dirimu.
Ini levelnya istana surga.
Tapi ada level yang kedua.
Tapi aku gak mau kontak lagi sama dia.
Cukup tahu deh.
Boleh atau tidak?
Jangan samakan ketika engkau menutup komunikasi dengan dia.
Berarti engkau mutus silaturahim.
Orang yang memutus komunikasi dengan orang yang pernah menyakiti.
Itu dalam rangka membersihkan hati.
Agar tidak membenci kepada orang yang menyakiti.
Kalau ada orang yang nyakitin kita, maunya kita benci sama dia dong.
Kita menutup diri untuk tidak komunikasi dengan dia.
Agar menjaga hati ini agar gak benci.
Aku tuh sakit kemarin sama kamu.
Jangan kau buka lagi dong pintu sakit hati itu.
Makanya udah blok.
Kalau mau di blok, blok.
Kalau mau di apa?
Diputuskan komunikasinya, putuskan.
Mau keluar dari grup silahkan.
Jika itu lebih baik.
Jika itu bisa lebih membersihkan hatimu.
Jika ada di tempat yang membuat kamu toksik dengan keadaan itu.
Ini Jaksel banget kan.
Karena kita lagi ada di Jaksel soalnya ya.
Jadi which is itu bisa jadi pilihan buat kita gitu kan.
Orang itu ya yang namanya manusia ya Mbak Mila, memang tempatnya.
Manusia itu tempatnya salah.
Manusia itu tempatnya ya artinya berbuat yang buruk, khilaf gitu.
Manusia itu tempatnya salah dan lupa.
Nah, maka ingat.
Kalau ada orang yang menyakitimu, jika engkau punya hati yang lapang, maafkan kesalahannya.
Karena begitu sebaliknya.
Ketika engkau menyakiti orang lain pun engkau inginnya apa?
Dimaafkan oleh orang lain.
Dan ternyata Mbak Mila, Masya Allah, Masya Allah.
Ini luar biasa.
Ada satu surga yang surga ini luasnya lebih luas daripada langit dan bumi.
Membayangkan langit dan bumi aja tuh rasanya nalar kita.
Masya Allah, udah besar sekali.
Tapi ada satu surga yang Allah siapkan yang luasnya lebih luas daripada langit dan bumi.
Untuk siapa surga ini?
Bukan untuk orang yang ahli sholat.
Bukan untuk orang yang ahli puasa.
Bukan untuk orang yang ahli haji.
Tapi salah satunya untuk siapa?
Bagi orang yang pandai menahan marah dan mampu memaafkan kesalahan orang lain.
Itu luar biasa.
Untuk bisa sampai di level itu, yang level-level bawahnya juga harus lulus dulu, Ahilman.
Makanya nanti Mbak Mila, orang itu kalau sholatnya baik, maka hatinya lembut.
Orang tuh kalau puasanya benar, hatinya lembut.
Orang tuh kalau baca Qurannya baik, maka hatinya lembut, mudah maafin orang.
Nah sekarang, aa, aku tuh kayaknya sholat aman ya, gak pernah tertinggal.
Tapi hati itu masih jengkel terus.
Bukan hanya menyolatkan gerakanmu, tapi menyolatkan hatimu.
Engkau berpasrah kepada Allah.
Engkau menemukan kenikmatan dalam sholatmu.
Sehingga engkau menemukan makna yang paling indah dari ibadah sholat yang kamu tunaikan.
Makanya kan dalam bacaan sholat di akhirnya apa?
Kita tuh ingin jadi orang yang selamat.
Selamat kepada siapa pun.
Jadi ya andaikan dunia ini semua orang punya hati yang lembut.
Penjara itu kosong gitu.
Tapi inilah ya kan ad-dunya sijnul mu'min.
Dunia ini penjaranya orang beriman katanya.
Dan tidak mustahil ya, maksudnya mungkin ya akan ada orang-orang yang memiliki kekuatan hati yang bersih yang seperti itu.
Ya ada dong.
Kadang kita bener gak sih ada orang yang kayak gitu yang bisa maafin kalau udah dizolimi?
Baginda Muhammad SAW adalah orangnya kan.
Ada yang nanya.
Itu kan Rasulullah.
Aku ini diutus, kata Nabi, untuk menyempurnakan akhlak.
Maka semua yang baik-baik itu ada pada baginda Nabi SAW.
Pertanyaannya, kita mungkin gak bisa ikut semuanya kan?
Ustadz kumaha atuh ya, kita tuh gak bisa ikut semuanya.
Aduh, coba deh.
Ambil satu poinnya.
Pandai nahan marahnya, ya, pandai memaafkan orang.
Bisa jadi begini.
Boleh jadi ketika nanti engkau masuk surga.
Sholatmu gak khusyuk.
Baca Quranmu tajwid tahsinnya belum benar.
Sodakohmu belum banyak.
Hajimu belum tentu mabrur.
Puasamu belum tentu benar.
Oh, ternyata mungkin dalam sholat engkau gak lulus.
Dalam puasa engkau gak lulus.
Dalam ngaji kok gak lulus.
Tapi ternyata Allah masukkan ke dalam surga karena ada orang yang pernah menyakitimu.
Dan engkau memaafkan kesalahannya.
Nanti Mbak Mila, Ahilman tuh tiba-tiba masuk surga.
Ya Allah, kenapa aku di sini ya?
Biasa aja gitu ya.
Mila, kamu tuh pernah disakiti sama orang.
Ya Allah, mau nangis.
Dan engkau maafin kesalahan orang itu.
Silahkan kau masuk surga dengan surga yang tadi kita sebutkan.
Lebih luas langit dan bumi.
Jadi itu tadi ya.
Pintu surga itu kan Allah siapkan banyak ya Ahilman ya.
Jadi jangan juga kita tuh merasa.
Aduh, kayaknya sholat aku tuh belum ini banget. Ada.
Ada yang lainnya.
Satu lagi Ahilman.
Kan kita sering mendengar ya.
Tapi juga untuk yang pernah terzolimi.
Ya jangan sampailah kita mendoakan keburukan.
Kepada orang yang pernah menzolimi kita.
Ya sebaiknya kita doakan yang baik-baik.
Boleh jadi dia tuh menzolimi kita karena nggak tahu.
Kita boleh ambil ibroh pelajaran ketika Nabi berangkat ke Taif ya.
Mbak Mila tahu kisahnya.
Satu kali Nabi ke Taif dilempari dengan batu.
Dilempari dengan kotoran.
Nabi itu kan habis itu kembali lagi ke Mekah.
Nah, sebelum sampai di Mekah.
Nabi bersender di sebuah pohon rindang.
Tiba-tiba datang malaikat Jibril kan.
Ya Muhammad, aku melihat perlakuan orang Taif kepada dirimu.
Sekarang kau minta sama Allah deh.
Di depanmu ada satu gunung.
Di belakangmu ada satu gunung.
Engkau minta sama Allah agar aku timpakan dua gunung ini.
Untuk membalas kelakuan orang Taif.
Laksanakan gitu kan.
Sekarang banget gitu kan.
Hancurkan Udah kesel.
Banget.
Tapi Nabi enggak, Masya Allah.
Ya Jibril, a'fu anhum, maafkan mereka.
Karena mereka nggak tahu saja apa yang sedang aku ingin sampaikan kepada mereka.
Seandainya aku bisa berdoa.
Aku hanya berdoa, ya Allah.
Jadikan di antara anak cucu keturunan orang Taif.
Nanti adalah orang yang mengikuti kata Nabi SAW.
Ketika ada orang yang menzolimimu.
Jangan engkau balas dengan zoliman.
Tapi engkau balas dengan kebaikan.
Karena boleh jadi kebaikan yang kamu sampaikan kepada orang yang menzolimi.
Itu akan menjadi kekuatan doa bagi dirimu.
Maka jangan pernah takut ya.
Jangan ngerasa bahwa.
Kalau aku sudah maafin, enak dong dia gak punya salah.
Nggak gitu, nggak gitu.
Nggak gitu juga konsepnya.
Jadi orang yang pernah zolim sama kita.
Tapi dosanya di sama Allah enggak dong.
Kalau dia nggak bertobat, ya nggak.
Zolim itu taubati, tinggalkan, perbaiki.
Jadi kalau dia udah minta maaf ke kita, ya udah kita maafin.
Tapi dengan Allah kalau dia nggak bertobat, nggak ada urusan.
Dan tetap dia akan bertanggung jawab dengan apa yang dia lakukan.
Jangan pernah merasa sia-sia rasa maaf yang kau berikan.
Tidak akan pernah ada yang sia-sia.
Tidak ada yang sia-sia.
Justru ketika ada yang menyakitimu dan engkau memaafkan.
Engkau diangkat derajatnya oleh Allah.
Bahkan sampai pada surga yang tadi luasnya lebih luas daripada langit dan bumi.
Ahilman, ini bahasannya luar biasa.
Tapi sayang waktu kita terbatas.
Terima kasih atas ilmunya.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah ilmu dan rasa iman kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.